Abraham Damar Grahita adalah salah satu pemain basket muda Indonesia yang karirnya tengah menanjak.
Di IBL musim ini, guard Stapac Jakarta berusia 23 tahun ini juga membawa klubnya menjadi klub dengan rekor menang kalah terbaik di babak reguler.
Tak hanya itu, pemuda asal Bangka Belitung ini juga masuk nominasi penghargaan pemain cadangan terbaik atau Six Man of the Year.
Deretan prestasi yang membuat sebuah produsen sepatu dalam negeri memilih Abraham untuk dibuatkan signature shoes-nya sendiri.
Tapi sebenarnya mimpi pun enggak.
Mimpi pun enggak, karena mimpi juga nggak berani.
Sebenarnya gue juga nggak tahu, tahu-tahu kayak dikasih surprise lah, emang kehormatan banget sih.
Dan gue yang lebih seneng gue bisa menginspirasi anak-anak from nowhere yang lainnya.
Gue kan dari nowhere banget, dari Bangka Belitung.
Kalau lo tanya orang Bangka di mana ya, mungkin pada nggak tahu kan.
Terus ya kalau gue yang dari nowhere aja bisa dapat sepatu sendiri, bisa timnas.
Kenapa yang teman-teman yang lain nggak bisa? Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.